Bila butuh kelembapan, sarang cukup disemprot dengan air agar sama dengan habitat aslinya.
Nah, ketika kita membentuk.
Sebelum memasuki program latihan inti.
Oleh elit-elit yang memenangkan persaingan.
Kalau kita bicara dengan penggandaan uang palsu, uang kartal ataupun uang-uang yang secara manual sering kita perdagangkan.
Jadi ini trendingnya selalu di atas ISPA ini, angka ISPA ini.